Berikutnya, aktivitas wisata di masa libur panjang di daerah istimewa Yogyakarta terus terlihat.
Kendaraan plat luar DIY makin banyak dijumpai.
Kendaraan-kendaraan ini berasal dari sejumlah daerah seperti Jawa Tengah, Jawa Timur hingga DKI Jakarta.
Kawasan Malioboro sudah jamak menjadi tujuan primadona untuk menikmati Yogyakarta dari sore hingga malam hari.
Biasanya wisatawan ini sebelumnya datang dari sejumlah objek wisata lain dan menghabiskan waktu untuk berbelanja.
Apalagi hampir semua pedagang kaki lima di Malioboro sudah kembali berjualan.
Meski sudah mulai didatangi wisatawan, DIY masih berstatus tanggap darurat COVID-19.
Data Dinas Kesehatan DIY masih menunjukkan angka positif COVID-19 yang tinggi.
Salah satu kasusnya didominasi penelusuran kontak erat yang mayoritas terinfeksi akibat adanya pelaku perjalanan dari luar DIY.